Gue emang pacarnya.
Lo bertiga mau apa?
Nanti sore papi tunggu kamu di rumah yang baru.
Nanti papi akan suruh supir papi kemari lagi.
Untuk jemput kamu dan bantuin kamu.
Untuk membawa semua barang pindahan ke rumah yang baru.
Kalau kamu tidak datang ke rumah yang baru.
Berarti kamu sudah memutuskan?
Kamu akan papi masukkan ke sekolah asrama.
Itu semua barang sudah masuk ke mobil belum?
Barang-barang sudah di mobil semua, Pak.
Ya udah kita jalan sekarang.
Papi tidak main-main dengan omongan Papi sekarang.
Gue kan.
Salah.
Berangkat ya.
Kamu udah mau ke sekolah?
Udah mendingan nih, kenapa, Pa?
Kamu anterin Boy dong ke sekolah.
Kesian tuh masih agak pincang.
Gimana kalau papa aja yang nganterin si Boy?
Mama udah telat banget.
Papa nggak bisa kali.
papa ini ada meeting penting jam delapan
8.
Jadi papa harus sampai di kantor sebelumnya.
Mama dong yang nganterin.
Pa, gimana kalau papa aja yang nganterin si Boy?
Soalnya arahnya papa itu ke sekolahan boy itu sama.
Kalau mama ke kantor mama itu arahnya sama sekolah boy itu beda.
Pa, Ma, udah dong.
Lagian Boy juga gak mau kok diantarin sama mama atau papa.
Boy mendingan naik angkot aja.
Hah? Jangan kalau naik angkot, Boy.
Kamu tau gak?
Karena kalau naik angkot tuh.
Dempet dempetan, desek desekan gitu.
Jangan ah, mama gak kasih.
Kalau kamu mau naik angkot, Papa nggak akan izinin.
Mah, gimana kalau mama sekarang sama papa aja berangkat bareng ya?
Nanti Boy diantarin sekolah sama supirnya Mama.
Nah, ini baru cocok.
Biar mama sampai ke kantor mama.
Kan tadi papa udah bilang.
Papa nih ada meeting penting jam 8.
Kalau nganterin mama dulu ke kantor.
Antar papa dulu ke kantor, baru ke kantor mama.
Gak bisa anterin mama dulu dong.
Lihat dong, sekarang jam berapa?
Mama tuh udah telat banget, gak bisa.
Harus anterin mama keluar.
Ke kantor papa dulu.
Udah, ma, Pa, udah ya.
Kapan kita jalannya kalau mama berantem terus, ribut terus?
Makin telat nih adanya.
Yaudah, Boy berangkat ya.
Kamu gak usah naik angkot ya.
Aduh, Pa, naik taksi itu boros.
Mendingan Boy naik angkot aja ya.
Ngobrol mulu dari tadi.
Assalamualaikum ya, Pa, Ma.
Mah, tega banget sih sama anak.
Udah pincang begitu, suruh naik angkot lagi.
Kok selalu ya papa salahin mama?
Kesel tahu, sedih nih mama.
Harusnya tuh papa dong yang nganterin orang.
Arahnya sama kok.
Ah, udah deh, gak ada waktu nih.
Apalagi gak ada yang ketinggalan ya.
Karunya ka si Aden.
Punya orang tua sampai tidak ada waktu.
Untuk perhatian sama anaknya.
Itulah penyakit orang kaya sekarang.
Sibuk sama urusannya masing-masing.
Semuanya teh cuma mikirin materi saja ya.
Oh.
Lupa bi.
Telat.
apa lu pak bi
Telat.
apa lu pak bi
Padahal mah anaknya tidak minta apa-apa.
Gak minta apa-apa.
Cuma minta perhatian dan kasih sayang orang tuanya.
Seperti Diman minta kasih sayang dan perasaan dengan Ira.
Naon man sakali deui?
Minta kasih sayang dan perasaan sama Ira.
Ya bener baik.
Yang dua tas ini ke kamar utama.
Sayang, Mas minta kamu nanti pulang dari kantornya siangan aja.
Kenapa, Mas? Mas mau pulang cepat juga?
Bukan, bukan itu.
Mas tadi udah minta agar Reva datang kemari untuk minta maaf sama kamu.
Sekalian dia bawa barang-barang untuk pindah ke rumah ini.
Dan Mas gak ingin nanti ketika Reva datang kemari, kamunya nggak ada.
Biar tahu rasa lo, Reva.
Lo sekarang gak bisa macem macem lagi sama gue.
Gue akan kendaliin lo nanti.
Mas berangkat duluan aja sama supir.
Nanti aku nyusulin Mas.
Karena aku masih ada meeting di luar dari kantor, Mas.
Dan aku akan langsung balik ke rumah sebelum Reva nyampe kok.
Kalau begitu Mas jalan duluan.
Hati-hati ya, Mas.
Gue makin gak sabar deh.
Nunggu muka bete nya Reva untuk minta maaf sama gue.
Dan gue jauh lebih bisa menguasai dia.
Dia harus ikut peraturan yang ada di rumah ini.
Dia gak bisa seenak enaknya.
Dan gue akan buat dia jauh dari Boy.
Dia nggak boleh pacaran ataupun deket deket sama boy.
Aku gak sabar semua orang nurutin maunya gue. Yes.
Gue bebas, gue bebas, gue bebas.
Aduh, lama juga ya nungguin angkotnya nih.
Ini semua gara-gara Adriana sih.
Gara-gara dia nih.
Gue kan jadi susah mau ke sekolah.
Sendirian aja nih.
Boleh kenalan nggak?
Namanya siapa tuh?
Kok bisu sih?
Dari tadi diem aja.
Emang kamu sekolah di mana sih?
Mau kita anterin nggak?
Kok diem terus sih?
Kalian tuh anak sekolah mana sih sebenarnya?
Nah, gitu dong, kedengeran suaranya.
Jadi kan aura kecantikannya kelihatan ya.
Kita anak sekolah harapan.
Gue saranin ya, mendingan kalian tuh jangan godain.
Karena gue udah punya pacar.
Udah punya cowok.
Nggak percaya gue juga.
Lagian panggil aja cowok lu.
Kita nggak takut kok.
Kalian emangnya gak kenal ya pacar gue siapa?
Pemenang final MMA yang kemarin ditayangin di RCTI.
Dan kalau dia sampai nyamperin kalian bertiga.
Kalian bisa abis sama dia.
Soalnya nggak mungkin tuh cowok lo.
Masa cowoknya juara MMA di RCTI?
Ceweknya masih naik angkot.
Kasian banget ya nggak?
Kalau gue sampai panggil dia ke sini.
Rese banget sih jadi orang.
Alah, nggak percaya gue.
Lagian ngapain sih lu ngayalin dia jadi pacar lo?
Mendingan lo jadi pacar gue.
Itu kalau.
Gue emang pacarnya.
Lo bertiga mau apa?